Presiden Joko Widodo menaikkan peraturan presiden baru soal pemanfaatan pajak rokok untuk menutup defisit keuangan dari Badan Penyelenggaraan Jaminan Sosial atau BPJS Kesehatan.
Perpres tersebut merupakan perubahan atas Perpres nomor 12 tahun 2013 tentang Jaminan Kesehatan Nasional atau JKN.
Dengan Perpres ini, pemerintah pusat bisa menggunakan pajak rokok yang merupakan hak pemerintah daerah dari tingkat provinsi hingga kabupaten kota dalam program JKN.
Pemerintah memperkirakan penerimaan pajak rokok tahun ini sekitar 13 triliun rupiah sehingga 6,5 triliun rupiahnya ini bisa digunakan untuk program JKN.
Pemerintah memaksimalkan upaya untuk menutup defisit keuangan BPJS Kesehatan dengan PMK nomor 209 tahun 2017 tentang penentuan standar dana operasional BPJS Kesehatan.